Pemerintah telah menerbitkan peraturan Menteri Keuangan yang akan mengatur perlakuan perpajakan untuk transaksi melalui sistem elektronik atau tarif pajak e-commerce.
Dilansir dari situs kemenkeu.go.id, Menteri Keuangan mengeluarkan peraturan Menteri nomor 210 garis miring PMK 010 garis miring 2018 tentang perlakuan perpajakan atas perdagangan melalui sistem elektronik. Konstruksi pengeluaran investasi untuk pembangunan sekolah. Dan itu timingnya. Kemudian kita mendapatkan saringan dari aspirasi dari daerah.
Aturan ini akan menjadi payung hukum untuk menarik pajak bagi pelaku transaksi elektronik atau e-commerce agar menciptakan perlakuan setara dengan pedagang konvensional.
Pungutan pajak akan berlaku bagi pedagang dan penyedia jasa yang berjualan melalui platform marketplace.
Sedangkan pedagang dengan omset di atas 4,8 miliar berlaku sistem.
Pengusaha kena pajak yang memenuhi kewajiban pajak penghasilan.
Sementara untuk pelaku marketplace akan dikenakan aturan pajak layaknya perusahaan retail lainnya.
Aturan ini akan berlaku mulai 1 April 2020.